Suasana kantor pelayanan imigrasi kelas 1 khusus Bandara Soekarno-Hatta di Tangerang.
Banten terlihat ramai oleh calon pembuat paspor pada Rabu pagi. Direktorat Imigrasi
Per 12 Oktober 2022 mulai menerapkan masa berlaku paspor menjadi 10 tahun dari sebelumnya.
5 tahun. Tarif yang masih sama yakni sebesar Rp350.000 untuk paspor biasa dan
Rp650.000 untuk paspor elektronik juga disambut antusias warga.
Harapannya sangat positif sekali ya Pak ya. Jadi untuk bagi pemohon maupun dari negara juga itu sama-sama sangat.
Diuntungkan gitu loh. Karena Kasidolkan Imigrasi Bandara Soekarno-Hatta Heldi Khair Raja Ihsan menyebut.
Pihaknya mampu melayani 252 pemohon pendaftaran online dan 20 pemohon lansia dengan menerapkan.
Biaya yang lama tanpa adanya kenaikan harga.
Di kantor imigrasi Jakarta Timur, warga juga menyambut antusias aturan baru ini. Salah satu
Warga bahkan kaget karena masa berlaku paspornya menjadi 10 tahun. Nggak kaget aja kalau hari ini udah.
Mulai 10 tahun. Artinya jadi nggak perlu bolak-balik. Permudah bagi kami yang menggunakan paspor. Jadi.

itu pemberian paspor yang berlaku di kantor ini juga menyebabkan kekurangan paspor yang dikurangkan

Berlaku 10 tahun diberikan kepada warga negara Indonesia berusia di atas
Tahun atau yang sudah memiliki KTP. Bagi pemohon paspor di bawah 17 tahun masih diberikan paspor dengan
Masa berlaku 5 tahun. Negara Indonesia yang belum berumur 17 tahun, itu masih tetap berlaku hal yang sama.
Yang sebelumnya yaitu paspor 5 tahun. Penerapan masa berlaku paspor selama 10 tahun mulai diterapkan di seluruh
Kantor imigrasi sesuai Peraturan Menteri Hukum dan HAM RI Nomor 18 Tahun 2020.